Terowongan silaturahmi yang menghubungkan Masjid Istiqlal dan Gereja Katedral Jakarta.
Pembangunan oleh Kementerian PUPR ini rampung sesuai target.
Yaitu sejak 15 Desember 2020 hingga 20 September 2020.
Dibangunnya terowongan ini bertujuan memudahkan kedua umat beragama.
Untuk saling berinteraksi. Terlebih pemanfaatan lahan parkir.
Saat peringatan Hari Raya kedua agama.
Namun, pembangunan terowongan silaturahmi tidaklah mudah.
Perlu pertimbangan struktur konstruksi dan material yang tepat.
Agar tidak sampai merusak kedua rumah ibadah.
Tantangannya juga ada karena lokasi di sekitar katedral maupun Istiqlal ini.
Kita tahu bahwa katedral ini juga dibangun 120 tahun yang lalu.
Sehingga menggunakan fondasi dangkal.
Dan tanah yang ada di sekitar sini juga tanahnya agak lunak.
Benar-benar meneliti kira-kira struktur apa yang tepat.
Konstruksi apa yang tepat digunakan di sini?
Terowongan ini memakan total biaya Rp37,3 miliar.
Sementara itu, dimensi bangunan memiliki total panjang 32 meter,
Lebar 5 meter, dan tinggi 8 meter.
Terowongan ini juga dilengkapi dengan pendingin ruangan.
hingga fasilitas ramah dan penyelenggaraan
terowongan ini juga dilengkapi dengan penghasilan perusahaan
Yang berfungsi di kedua sisi.
Terowongan ini nantinya akan bisa digunakan oleh masyarakat umum.
Setelah diresmikan oleh Presiden.
Telah 43 tahun Masjid Istiqlal berdiri berdampingan.
Bersama dengan Gereja Katedral Jakarta.
Dan keduanya bukan hanya sekedar bangunan yang saling berhadapan.
Melainkan simbol dari kerukunan antar umat beragama.
Dengan dibangunnya terowongan ini diharapkan bisa mewujudkan cita-citanya, yaitu sesuai dengan namanya, silaturahmi, yaitu tali persahabatan di antara keberagaman di tengah perbedaan.
Putri Demes, Andra Anhar, Jakarta.